Kasus pemerkosaan anak di Bengkulu membuat kita prihatin seluruh warga di tanah air. Ya.
Kali ini ada sebuah kabar pilu datang dari Bogor, Jawa Barat.
Di mana seorang balita yang menjadi korban pemerkosaan dan juga pembunuhan.
Ya, ini pelaku mengaku nekat menyimpan jasad korban di dalam lemari.
Sebelum akhirnya dibuang di halaman belakang rumah.
BD, pelaku pemerkosaan dan pembunuhan balita di Bogor, Jawa Barat.
Sehari-hari bekerja sebagai buruh pembuat batako.
Pelaku yang masih berusia 25 tahun ini mengaku tertarik pada fisik korban.
Meski usianya masih balita.
Awalnya pelaku mengajak korban dan ketiga temannya untuk menonton televisi di rumah.
Saat tiga teman korban pulang lebih dulu.
Pelaku akhirnya memperdaya korban di dua ruangan yang berbeda.
Di hadapan polisi, pelaku mengaku sempat panik saat mengetahui korban tidak bernafas lagi.
Jasad korban kemudian dibungkus kain spray dan disimpan di lemari.
Sebelum kemudian dibuang di halaman belakang rumah.
Akhirnya ibu itu lapor ke Polsek Cibungbulang. Ya.
Si tersangka ini, si saudara BD ini juga ikut nyari dia pura-puranya.
Ikut nyari-nyari dia, sampai keluar, nyari ke empang segala macam.
Tidak ketemu, bahkan malam harinya dibuat pengajian di rumah.
Untuk mendoakan agar anak itu bisa.
Kembali, si BD ini juga ikut berdoa juga, ikut melakukan pengajian juga.
Polisi masih mendalami kasus ini.
Sementara pelakunya terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.